Sempat menjadi pusat penyebaran virus corona di Korea Selatan, kota Daegu kini berangsur pulih.
Bagaimana suasana Ramadan di Daegu? Sudah ada warga negara Indonesia Elvira Tanjung.
Selamat pagi, Fira.
Selamat pagi Mas Yudi, Mbak Lady.
Halo Fira, ini kan sudah mulai aktif Kamis waktu setempat.
Nah ini Vira ketika mengetahui hal ini apa yang langsung dilakukan?
Langsung kebut mall begitu ya, kebut.
Langsung pergi ke mall, kemudian bertemu dengan teman-teman.
Apa yang dilakukan Vira di sana pertama kali ketika ini diberlakukan?
Sebenarnya kalau pelonggaran ini sudah dari sebelum-sebelumnya.
Hanya memang untuk tempat umum baru dimulai dari hari Kamis kemarin.
Dan kalau saya sendiri sih nggak ada ini ya.
Santai aja.
Cuman kayak kemarin ngelihat di taman-taman memang udah.
Cuman memang masih tetap menjalankan protokol kesehatan yang dianjurkan oleh pemerintah.
Ya, mungkin kalau Vira bisa cerita sebenarnya bagaimana sih kondisi di sana?
Karena boleh jadi kan memang dengue merupakan epicenter pertama kali ya untuk COVID-19.
Lalu apakah selama di lockdown hingga saat ini ada perubahan cukup signifikan?
Dari bagaimana pola perilaku masyarakatnya.
Kemudian juga bagaimana pemerintah sendiri memberikan respon terhadap hal ini.
Sehingga akhirnya dibuka tuh aktivitas warga ya.
Dari awal memang pada saat Daegu sudah dinaikkan menjadi zona merah.
Tapi pemerintah Korea Selatan juga sangat cekatan ya.
Di mana penanganan untuk COVID-19 ini dia berbasis dengan ICT.
Dan kunci sukses dari penanganan COVID-19 di Korea Selatan yang pertama adalah pendeteksian awal.
Setelah itu ada pelacakan.
Dilacak dari orang yang terjangkit positif terjangkit COVID.
Ini beliau ada apa namanya kontak dengan siapa saja, ke mana saja.
Mengunjungi tempat-tempat apa saja.
Nah, itu pelacakan.
Setelah itu informasi yang ada di Korea Selatan itu berasal dari satu pintu.
Jadi dari satu sumber saja dari pemerintah.
Jadi bisa kita bilang the whole Korea itu emang punya protokol kesehatan yang sama.
Bahkan poster pun sama.
Gitu loh semuanya.
Jadi ini untuk meminimasi hoax dan juga kebingungan di masyarakat.
Nah, setelah itu, setelah fokus pada penekanan kurva pertambahan untuk local case.
Sekarang pemerintah fokus kepada yang imported case.
Seperti yang kita tahu kemarin ada 4 kasus baru yang mana itu imported case.
Dan itu dideteksi.
Dideteksi langsung dari bandara.
Nah, di sini dilihat dari 4 orang itu, 3 orang itu warga negara Korea dan satu orang warga negara asing.
Yang mereka baru datang dari China, dari Asia, dan dua dari Amerika.
Sementara untuk apa namanya, untuk kondisi kegiatan itu semuanya sama, normal.
Apa namanya, pasar tetap buka, kafe tetap jalan, restoran tetap. Euforia warga di
euforia warga di sana gimana
Euforia awal-awal memang sempat sepi.
Tapi karena warganya juga kita apa ya kooperatif dengan pemerintahnya.
Jadi melakukan protokol kesehatan itu yang penting.
Di mana seperti apa namanya restoran.
Nah itu kalau memang mereka mau buka, kalau memang bisnisnya pengen tetap jalan nih.
Ya mereka harus melakukan protokol kesehatan.
Jadi orang yang masuk, customer itu diperiksa.
Jadi mereka memudahkan untuk tracking gitu loh.
Jadi semuanya normal.
Hanya sekolah dan universitas untuk anak S1 itu ditiadakan jadi online.
Oke, nah di masa pandemi ini juga kan warga muslim di seluruh dunia juga lagi menjalani ibadah Ramadan.
Nah, ini ketika sudah dilonggarkan pembatasan sosial di sana, apakah ada rencana juga untuk
Berkumpul dengan warga negara Indonesia yang lain dan juga bagaimana populasi Muslim di sana begitu menjalani ibadah puasa pada saat ini?
Saat ini kalau untuk populasi Muslim di Korea Selatan itu sekitar 250 ribu orang.
Untuk Daegu sendiri sekitar 2.000 itu meliputi mencakup pelajar, ekspat, dan juga pekerja.
Nah, dengan adanya kelonggaran ini sebenarnya tidak ada yang signifikan berubah gitu loh, karena.
Jadi pemerintah ini gimana ya? Oke, kita longgarin, tapi tetap gitu loh.
Tetap ada SMS masuk, tetap ada berita-berita di TV bahwasanya tetap melakukan protokol kesehatan.
Kalau bisa jangan bepergian gitu loh.
Jadi masih himbauan-himbauan itu tetap ada.
Dan kalau untuk puasa sendiri pas berbeda yang sekarang dengan yang sebelumnya gitu, tanpa pandemi gitu loh.
Biasanya kita bisa berbuka atau sahur gratis di masjid, sekarang nggak ada.
Sekarang nggak ada, jadi harga normal dan tidak ada buffet dan itu sepi.
Jadi memang nggak ada pengunjung.
Setelah itu biasanya ada buka bersama di KBRI dengan menu Indonesia yang paling lengkap.
Sekarang nggak.
Kangenin ya. Gitu loh. Iya.
Sekarang nggak ada.
Nah, terus biasanya juga ada perlombaan MTQ di Masjid Itaewon Seoul itu setiap Jumat minggu terakhir Ramadan.
Sekarang kita masih belum tahu nih apakah bakal ada nanti atau enggak.
Yang jelas untuk masa masa yang kita harus stay at home itu diperpanjang sampai 9 Mei nanti.
Berarti untuk kegiatan beribadah seperti layaknya sebelumnya.
Sholat tarawih semua tidak ada ya, karena Anda sendiri mengatakan sampai tanggal 9 Mei.
Lalu ke depannya apakah nanti pusat industri hiburan nih, tadi Lady sempat ngobrol-ngobrol ke saya ya.

Ataupun para pecinta drakor itu di sana.
Apakah mereka tetap antusias? Apakah memang syutingnya masih berjalan atau seperti apa di sana, Bu?
Kalau syuting sepertinya tidak berjalan senormal biasa.
Karena memang tidak boleh ada kumpul-kumpul dalam skala besar.
Saya rasa belum ada kalau sekarang kalau untuk syuting.
Jadi mungkin bisa dipending dulu kali ya.
Nah, terakhir nih kita mau tahu dong menu sahurnya Vira ini apa nih ketika sahur di Korea Selatan? Menu sahur?
Tadi pagi sahur, kalau saya sih tadi yang jelas harus ada bala-bala sama sambal terasi kalau saya.
Iya, Vira, terima kasih untuk informasinya sudah berbincang bersama kami.
Selamat menjalankan ibadah puasa di bulan Ramadan.
Tetap jaga kesehatan dan sukses selalu di sana.